Dipercepat.
Gerakannya agar ditemukan pelakunya.
Pulangkan anak saya dengan selamat, Bapak.
Saya nggak tahu nasib dia di dunia.
Makan apa enggak, tidurnya di mana?
Inilah jeritan hati Oni pada Minggu sore.
Ibu MA bocah 6 tahun yang hilang diculik di kawasan Sumur Batu sejak 7 Desember lalu ini.
Meminta polisi segera menemukan sang anak.
Bukan tanpa alasan, sudah hampir 2 pekan ia telah mencari MA namun tidak juga ditemukan.
Ia bahkan sudah menyebar foto MA di tembok pemukiman hingga jalan raya.

pada tujuh hari lalu
Sebelumnya, detik-detik hilangnya bocah berinisial MA ini terekam CCTV.
Pada 7 Desember lalu.
Terlihat seorang pria nekat membawa kabur korban dengan menggunakan bajai.
Kapolres Metro Jakarta Pusat Kombes Pol Komarudin pada Minggu malam.
Mengaku telah melakukan pendalaman terkait adanya dugaan kasus penculikan.
Berdasarkan kronologi dari orang tua korban,
Terduga pelaku yang berprofesi sebagai pengumpul barang bekas.
Memang kerap dijumpai di lokasi kejadian.
Wajahnya cukup dikenal oleh warga.
Namun identitas yang bersangkutan.
Ada yang sebagian mengatakan atas nama Yudi.
Ada yang sebagian lagi mengatasnamakan Herman.
Nah, inilah yang terus kami dalami, kami terus kembangkan.
Polisi mengaku juga telah menemukan pengemudi bajai.
Yang sempat ditumpangi terduga pelaku dan korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.